Sebelum melakukan kegiatan bersepeda jarak jauh, kita harus tahu tujuan kita bersepeda.
Bisa kita tentukan jaraknya, bisa tentukan berapa lama kegiatan.
Jadi perjalanan itu bisa 1 hari, bisa 3 hari, bisa 7 hari, bisa berminggu-minggu, bisa bulanan.
Jadi tahapan yang akan dilakukan bisa mulai tingkat yang paling sederhana sampai tingkat ekspedisi.
Demi kenyamanan kita melakukan kegiatan bersepeda jarak jauh, sebaiknya kita melakukan survei lapangan.
Kalau zaman sekarang mungkin dengan mudah kita bisa mempelajari dari internet.
Ini akan berpengaruh pada peralatan yang akan kita bawa.
Zaman dahulu, awal-awal saya melakukan kegiatan bersepeda jarak jauh, sulit mendapatkan data yang saya inginkan.
Saya harus mengunjungi perpustakaan-perpustakaan dari negara yang akan saya tuju.
Saya membaca beberapa literatur untuk bisa mengetahui.
Sosial budaya yang akan saya lalui.
Setelah melakukan survei, kita bisa menentukan perbekalan yang akan kita bawa.
Biasanya saya pergunakan peralatan yang multifungsi.
Ini akan berpengaruh dengan beban kapasitas tas sepeda yang saya bawa.
Sumber api korek.
Saya biasanya membawa sampai 3 macam sumber.
Api, korek biasa, kaca pembesar, dan lain-lain.
Kompor pun biasanya ada beberapa macam yang saya bawa.
Kompor gas, kompor parafin, dan kompor multi fuel.
Flysheet ini sangat berguna.
Kaitannya dengan hammock.
Jadi jika lahan tidak memungkinkan untuk mendirikan tenda, saya akan menggunakan hammock dan flysheet.
Tapi flysheet ini menjadi
Sangat berguna juga untuk menutup sepeda jika hujan ataupun menjadi selimut.
Sleeping bag sangat penting karena perjalanan kita bisa memakan waktu yang sangat lama.
Kondisi tubuh jika tidak terjaga dengan baik akan menurun.
Dan jaket ini pun bisa macam-macam yang saya pergunakan.
Karena jika hujan, saya kadang-kadang.
Juga masih melanjutkan perjalanan bersepeda.
Peralatan sepeda menjadi sangat penting.
Seperti peralatan repair sepeda.
Karena jika mengalami kesulitan di dalam perjalanan, di tengah perjalanan, kita harus bisa melakukan perbaikan sendiri.
Pompa berhubungan dengan ban.
Jadi peralatan sepeda yang paling dibutuhkan adalah ban dalam.
Tapi jika lintasan kita lebih dari 2000 km,
Sebaiknya membawa cadangan ban luar.
Karena sering kali jika basah lintasan bisa boros sekali penggunaan kanvas rem.
Jika lintasan jauh, jangan lupa membawa rantai dan cadangan jari-jari.
Dan kenalilah sepeda sebelum melakukan perjalanan.
Yakinkan sepeda menjadi sangat kondisinya.
Benar-benar prima.
Di samping sepeda, kondisi tubuh kita juga prima.
Dan semuanya sudah yakin akan dilakukan.
Tidak lupa mempersiapkan mental.
Mental menjadi sangat penting dalam perjalanan bersepeda jarak jauh.
Dan mental bisa dibina dari melakukan kegiatan-kegiatan bersepeda jarak pendek, jarak menengah, jarak jauh, dan jarak jauh sekali.
Selamat bertualang dan selamat bersepeda.
Menempuh jarak jauh.